Kualitas udara di beberapa venue Asian Games Jakarta.
Seperti di sekitar Velodrome Rawamangun dan lokasi Wisma Atlet di Kemayoran.
Justru hampir setiap hari masuk dalam kategori tidak sehat, bahkan sangat tidak sehat.
Beberapa atlet angkat bicara mengenai kualitas udara dan dampaknya selama mempersiapkan diri untuk merebut medali.
Dalam hitungan hari, event olahraga terbesar di Asia akan digelar di Indonesia.
Palembang dan Jakarta menjadi tuan rumah pertama dalam sejarah.
Jakarta sebagai ibu kota menyambut gelar ini habis-habisan.
Namun bagaimana dengan kualitas udara Jakarta beberapa hari jelang upacara pembukaan Asian Games?
Berdasarkan aplikasi Air Visual yang menghimpun data alat pantau udara dari BMKG,
Kedutaan Amerika di Jakarta, dan organisasi lingkungan Greenpeace.
Kualitas udara di Jakarta tidak sehat hampir setiap hari.
Yang menarik adalah.
Kualitas udara di beberapa venue Asian Games seperti Kemayoran dan Rawamangun.
Kualitas udara di Kemayoran yang menjadi lokasi Wisma Atlet selalu masuk kategori tidak sehat dengan indeks polutan PM 2,5 mencapai 97 mikron.
Melebihi batas aman WHO yaitu 25 mikron dan Indonesia 65 mikron.
Sementara di Rawamangun, air visual beberapa kali menunjukkan status sangat tidak sehat.
Alat ukur portable yang
Saya letakkan di Jalan Pemuda pada 2 Agustus juga menunjukkan indeks kualitas udara yang tidak baik.
Kondisi kualitas udara tentunya akan berisiko pada kesehatan.
Bahkan kualitas udara yang buruk akan lebih rentan terhadap kesehatan beberapa kelompok yang lebih sensitif.
Seperti anak-anak, orang tua, ibu hamil, dan olahragawan atau atlet.
Kualitas udara menjadi salah satu aspek vital dalam kegiatan olahraga.
Atlet cabang olahraga luar ruangan.
Akan lebih sensitif jika kualitas udara dalam kondisi kurang sehat, apalagi buruk.
Jelang Asian Games mendatang, beberapa atlet cabang olahraga luar ruangan angkat bicara mengenai kualitas udara Jakarta.
Persiapan dan penampilan atlet olahraga luar ruangan akan sangat dipengaruhi oleh kualitas udara yang dihirupnya.
Timnas cabang olahraga baseball putra menjadi salah satu yang merasakan udara Jakarta tidak nyaman selama pelatihan nasional.
Cindy Yudarana, kapten timnas baseball putra, menceritakan pengalamannya selama berlatih di dua kota berbeda, Lampung dan Jakarta.
Jadi agak sedikit lebih berat daripada pada saat kita melakukan training center di Lampung.
Kalau Lampung itu pada saat kita mau mulai latihan itu fresh air-nya, udara segarnya itu sama VO2 max-nya kita itu lebih enak dihirupnya.
Terus kesegaran di dalam tubuh kita, proses.
Latihan pertama kali datang ke Jakarta, banyak yang agak sedikit drop fisiknya gitu.
Sementara itu pada cabang olahraga atletik, pelari jarak jauh andalan Indonesia, Trianingsih, gigih berlatih dan matang bersiap.
Kualitas udara menjadi salah satu faktor yang dapat mempengaruhi prestasi.
Selama pelatnas di ibu kota, Trianingsih memang tidak terlalu memerhatikan kualitas udara di sekitarnya.
Namun efeknya dirasakan setiap berlatih.
Kalau bisa sih.
Udaranya bagus, cuman kan kita nggak bisa memilih dong. Cuman mungkin emang harus ini ya, agak lebih cepat lelah aja, jadinya lebih harus jaga kondisi.
Vitalnya peran kualitas udara untuk para atlet dibenarkan oleh tim kesehatan pelatnas atletik.
Dr. Mimi Suharti mengakui bahwa polusi dapat mempengaruhi kesehatan performa atlet, terutama atlet dengan waktu dan jarak tanding panjang, seperti atletik.
Yang paling berpengaruh sepertinya adalah atlet jarak jauh ya.
Karena dia perlu sekali lari yang panjang, dia perlu sekali untuk endurance-nya itu, dia butuh banget oksigen.
Nah, seperti juga manusia yang sehat atau manusia yang lain, bahwa polusi itu mempengaruhi kesehatan.
Apalagi atlet, atlet itu kerjanya lebih lebih keras dibanding dengan manusia yang pada umumnya.
Selama berlatih di Jakarta, sebagian atlet pelatnas memang tidak punya pilihan menghirup udara yang diinginkannya.
Adaptasi udara berpolusi adalah salah satu keunggulan yang bisa mereka manfaatkan meskipun kesehatan para atlet ini dipertaruhkan.
Yogi Tujuliarto, Jakarta.